Ngapain gua turun?
Rasakan tendangan maut Haikal.
Ayo yang udah selesai bisa langsung balik ke kamar ya, terus bersih-bersih.
Kayak langsung kakak langsung. Eh, kok malah muter? Eh, ada apa sih, Butet? Ampun Butet, ngomong, cepetan ngomong. Jadi begini loh Ustazah. Kan tiga anak soleha ini.
Kan sudah belajar.
Menjadi perawat kan, Ustazah. Tapi ya sayang kalau tak ada ahlinya, tak pandai kami kan.
Tapi ha, Butet punya ide. Ide apa ya? Jadi bagaimana kalau dokternya dibawa
Ke sini untuk mengajari kami menjadi perawat. Ya, Ustazah, kan biar kita bisa.
Nolong orang. Habis itu nanti pas kita udah besar, kita bisa jadi perawat. Afwan, Ustazah Nurul.
Itu ide yang bagus kan? Kan? Itu ide yang bagus. Ustazah coba hubungin dokter puskesmasnya dulu ya.
Assalamualaikum dok, apa kabar? Saya Nurul. Dokter, jadi gini, santriwati itu ingin diajarin untuk jadi
Punya waktu atau.
Bah, kenapa kau marah-marah?
Aku kan tak sengaja, kau tahu.
Nggak sengaja.
Sengaja. Karena aku senang kok.
Aduh, Ustazah pusing kalau ngelihat kalian berenam bertemu nih selalu aja berantem.
Udah jangan kayak gitu ya.
Padahal kan aku tak bersalah.
Eh, gak boleh gitu dong.
Senyum, minta maaf.
Kenapa pada begini sih?
Emang Mister mau ke mana?
Saya mau pergi cari dompet dan paspor saya.
Siapa tahu yang bisa ketemu.
Itu andai kata dompet sama paspor nggak ketemu.
Tetep mau balik juga ke sono.
Iya, emang kalau aku nggak ketemu.
Paspor sama dompet saya akan tetap pergi mencari ibu saya.
Aduh, ayang bulbul.
Positi, kan masih ada saya.
Maunya sama ayang celege. Kalau sama ayang bulbul pergi.
Mpok Cita sama siapa?
Tasku di mana tadi ya?
Kasih tasnya, jangan diumpetin. Balikin.
Aduh, yang malu-maluin aja.
Nah, itu dia itu.
Nah, itu tas saya.
Tadi Tasya umpet-umpetin.
Maksudnya mah biar ayang bulbul jangan pergi.
Tapi Mpok bawa tas juga.
Mpok ajak ya, Mpok ikut ya.
Ya, Mpok ikut.
Kalau positif ngikut itu bukan mahrumnya.
Ini berdua nih kagak setia kawan banget.
Bantuin kayak kalau teman mau ngapa-ngapain.
Kalau sampai positif ikut, saya juga ikut.
ya ya pak

Ya siap.
Asun.
Demi mencari dompetnya Mr. Sergi.
Diambil oleh pencopet.
Yaelah, Kal.
Kamu tuh kebiasaan.
Sok jadi pahlawan.
Udah ajarin kita main bola, ajarin kita juggling, menang di futsal, dapat hadiah pula.
Mister Sergi juga udah berani tuh ambil paketan yang dikira bom.
Udah berani banget.
Tapi kan ternyata isinya bukan bom, cuma jam waker.
Dan betul kata Haikal, innamal a'malu.
Segala sesuatu itu tergantung niatnya.
Kalau niat kita baik, meskipun kita belum mengerjakan, kita akan mendapatkan pahala.
Tapi kalau kita punya niat jahat dan kita belum mengerjakannya, maka kita tidak berdosa.
Kalian belum punya niat untuk tidur ya?
Jangan lupa baca doa.
Selamat tidur ya.
hei ngapain buat turun
hei rasakannya dengan mot haikal
Ngapain gua turun?
Hei, rasakan tendangan maut Haikal.
Alhamdulillah saya ketemu si copetnya dan dompet.
Ya, sama-sama Mister.
Dompetnya.
Sergi.
Tos dulu.
Aduh.
Kamu kebiasaan nih kalau ngigo tuh berisik banget, ganggu orang tidur aja.
Pencepetnya cemen. Awas aja kamu. Pencepetnya cemen. Yeah.
Haiya, Sobri, lu orang tidur lah, jangan berisik.

Nyak bulu kayak orang keder dah. Nih kita nih bertiga, saya terutama, saya mau bantuin Serege nyari dompet sama nyari mertua.
Tua, lengkapan biasanya.
Jangan makin nanyain besan, yang penting udah ada petasannya, saya udah mesen.
Oh, itu nyambut nganten.
Itu buat bangunin Pak Satpam.
Ayang Bulbul ikut.
Maaf, ini kalian pada mau ke mana?
Gini Pak Ustadz, biar positif aja ngomong dah.
Ah, jadi begini Pak Ustadz, saya sama Pak Ade mau ngikut Serege.
Mau bantuin nyari dompetnya sama mertua saya.
Hah, siapa lagi nih ntar yang datang? Saya jelasin lagi nih. Pak Ustadz. Bulbul.
Maaf Pak De, Positi.
Perginya besok pagi aja. Ini kan sekarang udah malam.
Soalnya kalau kalian pergi sekarang, besok pagi siapa yang bikin sarapan buat anak-anak?
Saya udah jelasin.
Ya udah kalau begitu saya akan pergi sendiri.
Soalnya biasa saya sewa penginapan dan tidur di mana saja.
Jadi Pakde sama Positai, kalau besok mau nyusul, aku akan telepon.
Iya, lebih baik begitu aja.
Pasrikiti tolong dibukain.
Aku pergi.
udah bumbuk bumbuk banyak
yaudah aku pergi
Aduh, aduh kejepit.
pak sri kiti itu kejepit
Ya Allah, kesian banget tasnya kejepit.
Gak apa-apa kan ya?
Saya duluan ya.
Kok Pakde begitu?
Saya duluan ya.
Kalau semua pada duluan.
Ya, saya belakangan.